Ini ada sebuah masjid di Tuban, Jawa Timur, Puspa.
Yang jadi destinasi wisata religi karena keunikannya.
Ya, masjid yang dijuluki Masjid Perut Bumi tersebut dibangun dalam gua bawah tanah.
Masjid Pribumi berada di Kelurahan Gedong Ombo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban.
Sesuai namanya, bangunan masjid ini berada di dalam perut bumi.
Tepatnya di gua bawah tanah dengan kedalaman sekitar 20 meter.
Meski terletak di bawah tanah, masjid ini dijamin tidak akan runtuh.
Karena dinding dan atap gua telah diperkuat dengan beton. Kurang tidak ada.
Cuman meninggalkan yang asalnya tempat pembuangan. Hampir setiap hari, masjid bawah tanah ramai dikunjungi orang.
Tak hanya dari wilayah Tuban, pengunjung juga datang dari luar kota, bahkan luar pulau.
Mereka biasanya merupakan rombongan jemaah wisata religi.
Lokasi berdirinya Masjid Perut Bumi ini dulunya merupakan tempat pembuangan sampah.
Pada tahun 2002, seorang ulama bernama Kiai Subkan membersihkan tumpukan sampah yang menutupi lubang gua.
Berkat usahanya, Masjid Artistik berdiri lengkap dengan berbagai fasilitas dakwah dan mengaji. Tempat pembuangan sampah, dulunya tempat sampah, semua buang.
Gua ini ditemukan sama.
Almarhum Kiai Haji Subhan Mubarok mulai tahun
Jadi dulu ini ditutup sampah.
Luasnya berapa ini?
Kurang lebih kalau enggak 4, 3.
Untuk menghilangkan kesan seram, pengurus masjid menghias dinding gua dengan berbagai kaligrafi dan hiasan berbahan batu marmer.
Beberapa lampu warna-warni juga dipasang di sudut dan atap gua sehingga menambah indah pemandangan dalam perut bumi.
Dion Fajar Arianto, Tuban.